Lebaran masih 3 minggu lagi, namun masyarakat sudah mendatangi bank untuk menukarkan uang.
Penukaran uang baru ini tidak lepas dari tradisi masyarakat yang membagikan angpau saat Lebaran nanti.
Salah satu bank yang menyediakan layanan penukaran uang adalah Bank Mega di cabang Yosudarso, Surabaya.
Bank ini membuka layanan penukaran uang sejak minggu pertama Ramadan sampai menjelang Lebaran mendatang. Setiap minggu itu 3 kali.

Penukaran hari selanjutnya. Pecahan Rp20.000 dikurangi karena sepi peminat.
Layanan penukaran uang tidak dipungut biaya.
Masyarakat cukup membawa kartu identitas dan mengambil nomor antrean.
Satu orang hanya bisa melakukan satu kali penukaran dan jumlahnya pun dibatasi.
Uang baru pun ludes.
Tak sampai satu jam setelah loket penukaran dibuka pada pukul 9 pagi.
Kebanyakan masyarakat sudah antri sejak pukul 8 pagi.
Rencananya tuh 10 ribuan.
Cuma baru dapat 10.000 satu sama
Kurang. Tadi bawa uang berapa? Mas, 3.
Ini ditukar semua, tapi kan dibatasin jadi nggak bisa, disuruh kembali lagi besok.
Rencananya mau buat lebaran, terus uang itu buat lebaran.
Dan pecahannya 200.
Dan uang pelayanannya cukup cepat.
Terus ya tidak terlalu lama antrinya.
Bank Indonesia Perwakilan Jawa Timur tahun ini menyediakan 23,5 triliun uang baru untuk kebutuhan Lebaran.
Uang baru disebar sesuai kebutuhan tiap daerah.
Dan Bank Mega serta CNN Indonesia merupakan anak perusahaan.
Dari CT Corporation.
dan anak perusahaan dari ct corporation
Farid, Surabaya.